Ulala. Pak De, siapa? Itu Haikal sama Dodot, Pak De. Mana? Itu. Pak De nggak lihat ya? Enggak. Ini saya pinjemin nih. Oh iya. Haikal sama Dodot ngapain tuh, Pak? Ulala. Tenang aja, Pak De. Nanti begitu mereka
Sampai pondok kita kasih hukuman. Oh iya ya, Pak Ustadz ya. Dot, dot, dot, dot, itu telur punya siapa ya, Dot? Ya punya ayam lah.
Masa punya orang, emangnya orang bertelur gitu. Yaudah, kita ambil yuk. Buat apaan? Ya buat telurnya.
Dijual di pasar. Nanti kita tambahin buat tinta, beli tinta.
Dot ah. Itu sih betul. Tapi kalau punya orang yang punya itu nyari-nyari gimana? Aduh, Dodot, Dodot tenang aja. Palingan yang nyari juga petak petak petak petak petak.
Ini kalian ngapa pada lemes-lemes begini?
Wow.
Eh, meskipun puasa.
Tapi jangan pada lemes begini dong.
Maunya sih semangat.
Tapi badan Ayu lemes banget.
Kali itu Mpok Siti, mana ada Ustazah Bella, kan jadinya bosan.
Ya udah, Butet.
Ayo, biar pada kagak lemes.
Sekarang pada mau nggak?
Mau.
Butet ketemu kali.
Pada zaman dahulu kala.
Ada dua orang gadis penjual susu.
Yang sedang berdiskusi tentang dagangannya.
Kita campurkan saja dengan air.
Jadi otomatis lebih banyak.
Dan juga keuntungan kita juga lebih banyak.
Aku ndak mau.
Ah, itu kan namanya curang.
Apalah sikit saja.
Dan lagian ada orang yang tengok.
Itu lihat, bapak-bapak itu pun tidur.
Jadi tak ada yang tahu.
Tapi kan meskipun bapak-bapak itu tidur.
Terus di sini udah ada orang.
Tapi kan ada Allah.
Allah kan selalu melihat perbuatan kita.
Meskipun kita menutupnya dengan rapat.
Yaudah yuk kita jualan lagi.
Tanpa mereka ketahui.
Di samping mereka ada saudagar yang pura-pura tidur.
Dengan memperhatikan mereka.
Ayo.
Ayo dibeli susunya.

Afwan, susunya sudah habis semua.
Coba tadi kita tambahkan susunya pakai air.
Pasti keuntungan kita lebih banyak.
Untuk hari ini.
Emang segini dari Allah.
Ana kemari mau memberikan emas atau fulus atau uang kepada ente.
Afwan, susunya sudah habis semua.
لا لا لا.
Anda tidak mau membeli susu.
Ana ke sini ingin memberikan ente hadiah.
Hadiah karena ente telah bersikap jujur.
Dan kejujuran itu sangat mahal harganya.
Dan uang atau emas atau fulus.
Yang anda berikan kepada ente ini.
Tidak ada apa-apanya.
Dibanding dengan kejujuran ente.
Maka dari itu.
Terima kasih ya Allah.
Satu lagi permintaan aneh boleh.
Ana ingin sekali mengajak ente.
Dengan orang-orang yang zuzur.
Punya teman-teman yang jujur.
Apakah ente mau?
Saudaraku boleh ikut juga kan?
Boleh. Ente boleh bawa siapa aja.
Ternyata kau benar ya.
Bisa memberikan kebaikan.
Bagi orang yang mau menjalankannya.
Gak perlu minta maaf ke aku.
Ampuni aku ya Allah.
Kejujuran itu sangat berat.
Hidup kita jadi tenang.
Jadi tambah berkah.
Kalian tuh nggak boleh pada bohong.
Apalagi sama kedua orang tua kalian.
Siap ya Positi?
Kalian pada puasa kan?
Berarti dari puasa itu kalian sedang melatih kejujuran.
Kalian tuh berbohong.
Di belakang orang manusia.
Tapi Allah tidak bisa.
Akhirnya kita bisa beli tinta juga.
Nanti besok kita tinggal jual di bazar.
Ini bisa jadi stok tinta buat bikin kaligrafi yang baru, bukan begitu?
Kayaknya ada yang lebih membutuhkan deh.
Bawain belanjaan.
Apa-apa Pak De, kita sama.
Tolong menolong.
Iya, Pak Ustadz. Pak Ustadz.
Pak De.
Mau nanya, Pak Ustadz kekurangan pahala.
maaf pak deh maaf pak deh
Itu Haikal sama Dodot, Pak De.
Pakde nggak lihat ya?
Ini saya pinjemin nih.
Haikal sama Dodot ngapain tuh, Pak Ustadz?
Tenang aja Pak De.
Nanti begitu mereka sampai pondok, kita kasih hukuman.
Kenapa, Pak De?
Ini saya kasih buat Pak De kenang-kenangan.
Pakde nggak tahu ya, itu namanya kamego.
Pakde, kita siap-siap untuk kasih hukuman buat Haikal sama Dodot.
Kok muka kamu kok kayak orang puasa?
Itu kan punya aku.
Elah, minjem besok dipulangin kok.
gimana kalau gitu
Haus nih.
Lah, kan kita nggak boleh keluar pesantren.
Kamu gimana sih?
Sama Lukman nih.
Iya sih ya.
Kalau enggak kita ke dapur aja deh.
Kamu setuju nggak?
Kenapa kan mulai kan?
Terus kamu setuju ke mana?
Mendingan kita cari minumnya di dapur Pakde aja.
Tadi udah dibilang, Lukman.
Sungguh aku lupa.
Oh, ah, makanya kalau Lebaran beli korek kuping.
Jangan beli baju.
Tinggalin aja udah.
Terus ke mana nih?
Ini makanan buat kalian.
Jangan sampai ada sisa.
Makasih ya, Kak.
makasih ya kak
Habisin ya, Dek.
Sebelum makan, kalian berdoa dulu.
Aku pada bingung.
Ya udah sini.
Kakak ajarin doanya gimana.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi.
Gak sia-sia gua masukin si Lilis ke Kunanta.
Mudah-mudahan jadi anak yang